Direktorat Kriminal Khusus Polda Banten membongkar praktik mafia minyak curah yang ditimbun kemudian.
Dijual sebagai minyak kemasan premium. Di lokasi produksi, petugas mendapati puluhan ribu liter.
Minyak curah tengah dikemas menjadi minyak kemasan premium bermerek tanpa izin dalam skala besar. Dari
Hasil penyelidikan terdapat 32.000 liter minyak goreng curah yang ditampung dalam toren.
Air. Minyak kemudian dikemas dan diberi merek untuk kemudian dijual ke wilayah Banten dan Jakarta.
Pelaku berinisial AR yang mempekerjakan 10 karyawan kini ditetapkan sebagai tersangka.
Pelanggaran yang dilakukan di antaranya tidak memiliki izin edar SNI serta tidak memiliki izin.
Logo halal. Iya, kemudian spekulan dan persaingan curang terkait perdagangan sembako khususnya minyak.
Goreng. Jadi terkait dengan permasalahan ini, modusnya yang pertama perlu diketahui mens
Adalah mereka menyiapkan alat ini. Ini alatnya banyak sebenarnya, Pak. Ini hanya sebagian.
Saja disiapkan dan dirakit untuk mengisi minyak goreng curah ke dalam minyak goreng premium.
Itu yang pertama. Sementara di Surabaya, antrean minyak goreng curah hingga Rabu masih terus
Terjadi. Warga menunggu hingga berjam-jam untuk bisa mendapatkan minyak goreng curah di salah satu
Agen. Masyarakat waktunya dihabiskan.
Apa orang atas kok nggak lihat ke bawah, masyarakatnya kayak apa gitu.
Antrean demi bisa membeli minyak goreng curah di Pasangkayu, Sulawesi Barat bahkan sudah lintas.
Wilayah. Sejumlah pedagang minyak goreng curah dari luar daerah ikut antre demi bisa mendapatkan.
Pasokan. Jadi kan ini barang.
Minyak baru ada apa istilahnya, ada berita bilang ada minyak sudah dijual. Di. Ya.
Kenapa di daerahnya Bapak?
Tidak ada ya. Bapak tahu dari mana bahwa ada di sini minyak?
Di sini ada keluarga juga.
Para pedagang ini bahkan menginap menunggu pasokan tiba.
Dalam antrean mereka yang menginap di antaranya datang dari Kabupaten Sigi dan Wajo, Sulawesi Selatan.